Saya pakai pil aja biar praktis, Bu Dokter.
Oh, ya udah gak apa-apa.
Minta sama Bu Yin ya.
Makasih ya, Bu.
Ih, Akang jorok.
Kuku kakinya hitam begitu.
Ih, Eda males melihatnya.
Nanti juga akang bersihin dah.
Waalaikumsalam, Doi. Dari mana?
Dari rumah, Mak.
Dari rumah saya maksudnya.
Aceng ada, Mak?
Aceng keluar.
Keluar ke mana, Mak?
Ke kantor Pak Mustaqim.
Hari ini kan EM pulang.
Ya udah, Mak.
Saya permisi dulu, Mak.
Doi, kamu gak apa-apa?
Bye.
j planet uranus

Thank you.
halus ada adrian
Kursinya cuma tiga.
Apa kita ngobrol di dalam saja?
Esi cuma mau kasih bingkisan.
Oleh-oleh buat Pak Ustadz.
Kalau saya mah tidak penting bingkisannya.
Esi sudah datang saja.
Saya sudah senang.
Sudah terlanjur dibelikan.
Ya terpaksa saya harus terima.
Terima kasih, Sukro.
Sukron kasiron.
Ikoh juga mau kasih oleh-oleh buat Pak Ustadz.
Kalau yang ini harganya lumayan.
Saya jadi tidak enak.
Saya dipaksa menerima oleh-oleh.
Ya kalau nggak mau.
Bukan begitu, Dadang.
Sudah meluangkan waktu khusus.
Untuk mencarikan oleh-oleh ini.
Jadi harus dihargai.
Terima kasih, Iko.
Sami-sami, Pak Ustadz.
Yaudah kalau gitu Esi pamit dulu.
Maaf udah ganggu waktunya Pak Ustadz.
Tidak, tidak terganggu saya mah.
Ikoh juga pamit ya, Pak Ustadz.
Masih banyak urusan. Oh ya, banyak yang diurus. Iya, urus surat tanah. Ayo, assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam.
banyak yang diurus
iya urus surat tangah
assalamualaikum pak ustaz
waalaikumsalam pak ustaz
Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam.
Baik, Pak, baik. Baik, terima kasih.
Assalamualaikum. Alhamdulillah Mbak Joyce dapat callingan untuk acara siaran langsung pada malam takbiran nanti.
Dan acara tempo hari yang waktu Mbak Joyce ke panti asuhan itu mendapat respon positif dari netizen.
Ini juga berkat doanya Eyang.
Kalau begitu Mas Irfan tolong transfer 2 juta ya buat Eyang.
Baik, Mbak Joyce.
Saya pakai pil aja biar praktis, Bu Dokter.
Oh, ya udah nggak apa-apa.
Minta sama Bu Iin ya.
Saya permisi ya.
Ih, Akang jorok.
Kuku kakinya hitam begitu.
Ih, Eda males ngelihatnya.
Nanti juga akang bersihin dah.
Saya pakai pil aja lah biar gampang.
Oh, saya juga kayaknya pakai pil aja.
Kang Dudung, Ce, kita pulang duluan ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Akang di sini aja ya nunggunya. Malu sama Bu Dokter. Pakaiannya begitu, lecek.
Tunggu di sini aja ya. Iya dah. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Eda, mau ketemu sama Ibu.
Dokter. Masalah itu. Silakan langsung masuk aja, Bu. Oh gitu, makasih ya.
Assalamualaikum, Bu Dokter. Waalaikumsalam. Silakan duduk, Bu. Saya Jubaida, istrinya Kang Dudung. Oh iya, silakan.
Duduk. Makasih, Bu Dokter. Eda. Jubaidah, Bu. Oh iya, Ibu Jubaidah. Saya mau ganti pil aja, Bu. Oh, ya udah.
Gak apa-apa. Minta sama Bu Iin ya. Bu Iin yang di luar tadi, Bu Dokter? Iya, Bu Iin yang di situ. Oh iya.
Terima kasih, Bu Dokter.
Kang Aceng teh di mana-mana genit terus.
Ih. Kang Aceng teh bukan genit.
Kenapa sih nggak tinggal di Ciraos aja?
Biar kita sering bisa ketemu.
Bisa jalan bareng.
Bentar lagi teh CEM datang.
Orang Kang Aceng cuma bercanda.
emang cucu gak suka bercanda